Suara siapa itu ya? Suaranya di situ.
Tolong! Tolong! Tolong! Tolong, lepaskan aku. Jangan bawa aku pulang kampung. Kamu siapa?
Ini kan sudah senja. Lebih baik Den Aji bermalam di sini. Siang atau malam untuk saya sama saja, Pak. Istirahatlah.
Sebentar. Mungkin Den Aji lelah membantu saya membawa mereka ke sini. Terima kasih. Tidak usah repot-repot.
Saya harus melanjutkan perjalanan.
Saya. Saya tidak merasa direpotkan. Saya lega kalau saya bisa menjamu orang sebaik Den Aji.
Semalam ini saja, Den. Besok Den Aji bisa melanjutkan perjalanan.
Kerja bagus. Tumenggung Surotani pasti sudah mati.
Sekarang Sultan Agung akan tahu kekuatan pasukan pemberontak Wirasaba.
Dia akan berpikir ribuan kali untuk mengganggu Wirasaba.
Dugaan Gusti Sultan Agung benar.
Mereka adalah pasukan pemberontak.
jahayu berbarenglah terus supaya aku tetap bisa membelahimu
Kita harus kasih tahu Bapak.
Ada golok terbang yang lagi menyerang Kang Haji.
kelakuan dua panggilan
Jangan gampang menuduh.
Laki-laki itu jatuh cinta kepada saya, Mak.
Manfaatkan laki-laki itu untuk membinasakan Lindu Aji.
lindo haji dalam bahaya
tapi nieu jangan sampai jadi seperti sana
Bahaya.

Suara.
Itu ya? Suaranya di
Situ tuh.
Tolong! Tolong! Tolong!
Tolong lepaskan aku. Jangan.
selalu berdoa bersama mak
Kenapa kamu dipasung di sini?
Tolong lepaskan aku.
Dia kejam sekali.
Dia memperlakukan aku seperti orang gila.
Kamu merasa gila?
Kalau tidak gila, tidak akan dipasung di sini.
Dia dendam sama aku.
Dan dia itu tunangannya Farida.
Aku saudaranya Farida.
Aku ke sini maksudnya.
Mau menyetujui hubungan mereka.
Tapi dia salah paham.
Dia bilang aku tidak setuju.
Akhirnya aku dipukuli dan dipasung seperti ini.
Tolong aku, Kisanak.
Aku akan jelaskan semuanya.
Tolong lepaskan aku.
mamah tiri ya
dia terkubur excuses di indonesia
Lindu Aji dalam bahaya.
Di mana dia sekarang?
Di Desa Wangon.